Momen kelulusan kerap meninggalkan kesan yang tidak akan terlupakan.
Jika biasanya selebrasi dilakukan di satu lokasi beramai-ramai dengan peserta kelulusan lainnya,
Tahun ini, beberapa sekolah melakukan hal yang berbeda.
Tidak ada seremoni, pelepasan siswa dilakukan secara virtual melalui video online.
Salah satunya yang dialami Raini Saraaga.
Ia adalah satu dari 59 murid lulusan TK Budi Mulia 2 Bintaro, Tangerang Selatan.
Sekolah ini juga melakukan kelulusan secara online bagi siswa SD dan SMP.
Wisuda kelulusan digital ini hanya dilakukan di rumah.
Diikuti oleh peserta kelulusan dengan pendamping orang tua.
Guru sebagai pemandu prosesi pelepasan siswa melalui aplikasi Zoom.
Mengenakan toga, peserta mengikuti prosesi kelulusan.
Termasuk saat pemanggilan nama murid yang lulus.
Orang tua bertugas memindahkan tali toga dari kiri ke kanan. Diulang, orang tua.
Ini mungkin salah satu solusi ya di tengah pandemik ini.
Jadi kita sendiri sebetulnya sedih tidak bisa melihat anak-anak perform.
Tidak bisa melihat anak-anak wisuda secara langsung.
Tapi ini jalan yang baik menurut saya, salah satu solusi yang baik.
Memang selalu ada hal positif yang bisa kita ambil di tengah pandemik ini.
Menurut Kepala Sekolah TK Budi Mulia, Nuzul Fajaryanti,
Proses kelulusan secara virtual dilakukan sesuai dengan protokol kesehatan.
Termasuk soal penyerahan rapor dan dokumen kelulusan secara online.
Sebetulnya memang kami merencanakan itu kurang lebih 3 minggu.
Dikarenakan memang permintaan yayasan bahwa tetap ada selebrasi.
Walaupun harus secara virtual.
Tapi alhamdulillah sekali dengan proses 3 minggu ini.
Semuanya berjalan dengan lancar.
Walaupun sebetulnya ada proses juga yang sudah kami persiapkan sebelumnya.
sebelum pandemik ini dan setelah pandemik ini
Meski pandemi COVID-19 membuat kita tidak bisa bertatap muka secara langsung dalam momen khusus,
Kemudahan teknologi memudahkan kita bertemu secara virtual.
Dengan tidak meninggalkan kesan yang mendalam.
Stay at home atau diam di rumah adalah jalan terbaik.
Agar terhindar dari paparan COVID-19.
Indrayani Laksmi, Probokus Hartoyo, Tangerang Selatan.